Wow, inilah mobil baru Dinas Ketua DPRD Kota Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Yang terparkir di halaman kantor DPRD Tanjung Pinang.
Mobil yang platnya masih anyar ini belum sempat diganti dengan plat merah.
Alhasil jadi perbincangan warga Tanjung Pinang.
Mobil Toyota Camry ini dikabarkan dibeli dengan APBD 2021 seharga 600 juta rupiah.
Saat dikonfirmasi, sang ketua DPRD Tanjung Pinang Yuniarni Pustokoweni malah mengalihkan ke sekretaris dewan.
Belanja anggota dewan ini juga disayangkan akademisi Tanjung Pinang, Robi Fatria.
Anggaran lebih dari setengah miliar rupiah itu tidak tepat.
Apalagi di tengah kebutuhan ekonomi masyarakat terdampak pandemi COVID-19.
Ini di masa pandemi, banyak negara duit yang harus di.
Gelontorkan untuk meringankan beban masyarakat.
Dalam rentang waktu satu tahun lebih pandemi COVID-19,
Ada beberapa pemerintah daerah dan anggota dewan yang berencana belanja dengan anggaran dana yang fantastis.
Beberapa di antaranya adalah.
Rencana Bupati Penajam Paser Utara baru-baru ini.
Yang menganggarkan pembangunan rumah dinas sebesar 34 miliar rupiah.
Kemudian, pembelian mobil baru seharga 2 miliar rupiah.
Oleh Gubernur dan Wakil Gubernur Sumatera Barat.
Serta rencana anggota DPRD Tangerang seharga 675 juta rupiah.
Dan DPRD Sulsel 1 miliar rupiah untuk belanja baju seragam.